Kalau sama Haikal mah pasti kena, pasti langsung jatuh. Coba.
Coba ambil satu. Kayaknya aku nggak bakal percaya. Ada satu.
Eh, ini rusak nih gambarnya Ustadz Musa.
Kita nggak sengaja.
Iya, ini kalian kenapa sih?
Kalian harus tahu ya.
Selama Ustadz Musa yang mulia dasantun itu tinggal di sini.
Gak ada tuh yang namanya hantu-hantuan. Lagian.
Hantu itu nggak ada, adanya jin. Ah.
Ustazah Prita percaya itu ada di situ pakai baju. Tenang, tenang, tenang, tenang, tenang. Sebelah sana.
Nggak mungkin hantu tuh nggak ada.
Gak ada apa-apa.
Afwan, Ustadz emangnya berani?
Kalian tenang aja.
Pokoknya nih ada pendekar Kunanta, udah gak usah panik.
Apaan tuh putih-putih?
Oke.
Tenang. Tenang semuanya, jangan pada takut. Coba lihat.
Oh, ini Uni Upi.
Apa Butet? Kirain siapa? Terus jongkok di belakang tadi ngapain?
Nah, nyari itu.
Nyari ya hasil gambaran saya buat ustazah.
Nih kalian para santriwati ya.
Ini pelajaran buat kalian.
Ada apa-apa tetap semangat, tetap sigap untuk jagain kalian.
Kayak Ustadz Musa.
Enggak, saya nggak takut lah sama yang gitu-gituan.
Saya lebih takut kehilangan kalian berdua.
Enggak, maksudnya.
Aduh, jadi gak enak.
Kita kan semua mau pada sholat, mendingan kita ke masjid bareng.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baiklah para santriwan maupun santriwati.

Ini kita akan memetik.
Di kebun belakang pondok pesantren Kunanta.
Dan perlu kalian ingat semuanya.
Ini adalah bagian dari pelajaran ya.
Yang di mana ternyata banyak alternatif pangan lain.
Yang bisa kita konsumsi selain beras.
Misalnya ada singkong.
Singkong itu adalah pengganti dari nasi.
Selanjutnya ada belut.
Ada juga keong.
Yang di mana itu bisa pengganti dari daging ayam.
Nanti itu semua kita akan cari sama-sama di kebun Kunanta.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Waalaikumsalam.
Baik.
Anak-anakku semua, para santriwan maupun santriwati.
Hari ini di kebun kita ini.
Ustadz akan menugaskan kepada kalian semua.
Untuk mencari belut.
Mencari keong sawah.
Ataupun lainnya ya.
Yang bisa dijadikan sebagai bahan makanan untuk kita.
Haikal.
Ustadz.
Kamu udah bikin rusuh lagi.
Maksudnya apa sih?
Kamu ngerjain teman-teman kamu?
Eh, tiba-tiba ada kodok-kodokannya.
Wah, pasti ada yang jahilin Haikal nih.
Apaan sih? Ih, wow. Dengar aja ya, Kak.
Kamu tuh jujur aja, gak usah bohong.
Ustadz Musa yang mulia dasantun percaya sama sumpah kamu.
Tapi ingat, jangan sering-sering mengucap sumpah.
Sebab itu bisa mengurangi keberkahan.
Gitu bagus. Ya udah.
Langsung aja kita mulai sekarang langsung pencariannya ya.
Baik anak-anakku semua, sekarang kita langsung saja menelusuri kebun kita ya.
Kalian semua boleh ikutin Ustadz.
Ataupun boleh menyebar.
Tapi ingat, jangan jauh-jauh ya.
Udah, sekarang kita jalan dengan mengucap bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Kita sholawatan ya.
Kayaknya tuh buahnya enak tuh, sob.
Sini aku yang nimpuk, lihat nih.
Kagak kena.
Kalian nggak boleh menipu.
Nanti kena santri yang lain gimana?
Betul tidak, Kal? Betul.
Ya, kali aja ditimpuk jatuh.
Ya kan? Emangnya kamu mau?
Kamu mau manjat? Mau.
Tinggi kayak gini pohonnya gimana manjatnya?
Bilangin sama ketua santri.
Masih aja ngotot.
Kalian tuh sosokan udah nimpuk nimpuk nimpuk.
Sendirinya emang kamu bisa nggak?
Kena sama Haikal mah pasti kena, pasti langsung jatuh.
Kayaknya aku gak bakal sini.
Percaya.
Baik kalau gitu.
Apa aja sih yang nggak bisa?
Pasti nih buahnya gede nih.
Gede loh buahnya.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Balik, balik. Balik. Apa sih?
Kan buahnya gede.
Langsung aja diambil, langsung aja diambat.
Aku pernah ngeliat deh.
Semua nggak apa-apa? Alhamdulillah. Ingat, lebah itu tidak akan mengusik kalian kalau dia.
Tidak diusik duluan. Ustaz, ini semua gara-gara Haikal, gara-gara Haikal itu tawon ditimpuk sama dia, Ustaz.
Oh iya, benar tuh. Tapi Ustadz, saya nggak sengaja, Ustadz. Aku juga nggak sengaja, Sobri. Oh ya, nggak sengaja. Eh, sudah, sudah, sudah, sudah.
Sudah, Haikal, Haikal, Sobri, udah cukup ya. Yang perlu kalian tahu adalah lebah itu adalah.
Salah satu hewan yang tidak boleh dibunuh di dalam agama Islam. Selain semut, juga katak dan.
Ada beberapa hewan-hewan lainnya lagi ya. Emang kenapa ya, Ustadz? Allahu a'lam bisawab. Semua itu ada.
Di dalam hadis Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang di mana kita diperintahkan untuk.
Sami'na wa atokna. Dengar dan kita taati ya. Paham tuh? Mungkin Pak Ustadz, lebah itu mempunyai manfaat.
Buat manusia. Apa tuh? Contohnya madunya buat kesehatan, sarangnya buat herbal, yaitu propolis.